Usia kandungannya sudah masuk 20 minggu.
Sekarang panjangnya 25 cm dan beratnya 350 gram.
Jenis kelaminnya apa ya?
Laki-laki, Dok, saya udah tahu.
Kita sudah sampai. Nah, pamit dulu.
Mama, Papa, aku sekolah dulu ya.
Yang pintar ya sekolahnya ya.
Ya, Pa. Dadah, Mama. Dadah, Papa.
Mirna, tolong jagain Rena baik-baik ya.
Jangan sampai meleng.
Temenin terus Rena.
Jangan pernah tinggalin Rena sendirian ya.
Jangan ada siapa pun berani untuk ketemu sama Rena.
Paham, Pak Bos.
Nanti pulang sekolah saya suruh Randy buat jemput.
Saya janji akan jagain Rena dengan baik.
Yuk kita masuk ke dalam.
Mas, bentar, Mas.
Ya ampun, aku lupa.
Hari ini tuh ada jadwal cek itu mas, kehamilan.
Loh, gak usah, kan kamu lagi buru-buru.
Kamu kan mau ke kantor.
Karisma Putri.
Yang mau lihat balon biru itu gak cuma kamu.
Saya juga mau lihat.
Kamu udah selalu nemenin aku, Mas.
Aku beruntung deh di kehamilan aku sekarang.
Seneng banget aku.
Makasih ya air putih angetnya.
Air putih anget.
Air putih hangat apaan?
Ya kan sih itu tadi yang ngasih Kiki air putih hangat pas Kiki.

Enggak, gue gak pernah ngasih air putih hangat sama lo.
Ya emang iya kok, orang kata Mbak Kantinya bilang ciri-ciri yang ngasih Kiki air putih hangat itu.
Mas emas badannya tinggi, kulitnya kecoklatan.
Ya udah pasti kamu lah, mau siapa lagi?
Itu kali tuh si Mamat, tukang kebun kampus.
Masa masih masuk angin?
Angin gak sembuh-sembuh.
Kok lo tau sih si Kiki Aminarti masuk angin?
Lo ngasih air putih hangat lagi buat Kiki.
Perhatian banget lo jadi orang. Enggak.
Kenapa sih?
Makan, makan, makan, makan.
Apa gue telepon aja ya Mas Randy?
Daripada cecetan lama.
Tapi lagi sibuk gak ya?
Semoga enggak deh.
Gimana? Kuenya beneran enak?
Iya, beneran enak. Saya nggak bohong kok.
Syukur deh kalau kayak gitu.
Aduh, aku udah bingung aja, takutnya kamu gak suka.
Mau dibikinin lagi nggak? Mau rasa apa gitu?
Udah, gak usah repot-repot.
Atau kalau mau kirim kue lagi, langsung kirim ke Pak Al aja.
Jangan ke saya, Pak Al kan bosnya.
Iya, tapi nanti kalau misalnya aku kirim ke Pak Al, nanti istrinya cemburu.
Jadi ke Mas Randy aja.
Yaudah ya, saya lanjut kerja lagi.
Sekali lagi makasih ya buat kuenya.
Ih, kok dimatiin sih, orang masih pengen ngobrol.
Tapi gak apa-apa deh, seenggaknya dia udah ngechat aku duluan.
Aduh, seneng banget ya gue.
Dokter Andi Mary nya ke mana, Dok?
Dokter Andi Merinya lagi tugas di luar kota, Pak.
Jadi sekarang saya yang menangani.
Waduh, dedek kecilnya udah mulai aktif.
Usia kandungannya sudah masuk 20 minggu.
Sekarang panjangnya 25 cm.
Dan beratnya 350 gram.
Jenis kelaminnya apa ya?
Laki-laki, Dok, saya udah tahu.
Wah, hidungnya mancung.
Mirip saya berarti.
Aku, Mas, aku kan juga mancung.
Mancungan siapa?
Ya udah deh, mirip kamu anaknya.
Nggak ada mirip ibunya sama sekali emang.
Jadi yang jelas mirip papa mamanya.
Lebih mirip saya sih tapi, dok.
Tuh lihat.
Memasuki usia 20 minggu.
Si Dede akan lebih aktif.
Jadi ada saatnya nanti dia menendang dan memukul.
Jangan kaget ya.
Apa masih ada kerjaan yang harus saya lakukan?
Kebetulan udah semua sih, Pak.
Yaudah kalau gitu saya mau balik soalnya.
Sepertinya saya nggak bisa kerja terlalu full hari ini.
Gak apa-apa nanti.
Saya minta tolong sama kamu untuk.
Kamu cari nomor papa saya dan kamu telepon ya.
gak ada paswortnya itu
Pasti papa banyak pikiran.
Mudah-mudahan papa cepet sehat ya.
Ada apa ya?
Aku angkat aja.
Kenapa mama yang angkat teleponnya?
Aku mau minta tolong kalau papa bisa jemput aku ke kantor.
Sayang, Papa habis minum obat baru aja tidur.
Kayaknya kecapean deh.
Gimana kalau nanti kalau papa bangun baru mama bilangin untuk jemput kamu ya?
Atau gimana kalau mama aja yang jemput kamu ke kantor?
Nggak usah, nggak usah, mah.
Kasian papa kalau ditinggal.
Nanti aku coba pesen taksi online aja ya, mah.
Sayang, benar kamu gak apa-apa?
Ya udah, kamu hati-hati ya sayang ya.
Iya ma, sampai ketemu di rumah.
Ya, tolong pesanin ya.
Ada aplikasinya di situ.
Alamat rumah saya Klaster Nirwana.
Kavling 8 Jakarta Selatan.
Sudah saya pesankan ya, Pak?
Kamu yakin ngajar bisa?
Bisa, Mas, kuat.
Ya udah kalau ada apa-apa jangan lupa telepon saya.
Langsung telepon ya.
Aku pergi dulu ya.